Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria meminta warga ibu kota tetap waspada dan tidak lalai menerapkan protokol kesehatan seiring dengan menurunnya status PPKM di ibu kota dari level 2 menjadi level 1.
Terhitung mulai Selasa kemarin, Pemprov DKI Jakarta mulai menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 1 hingga 15 November mendatang.
Meski begitu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria meminta warga ibu kota tetap waspada dan tidak kendur mematuhi protokol kesehatan.
Ia juga menyebut adanya pelonggaran pada masa PPKM level 1 justru berpotensi meningkatkan interaksi dan kerumunan yang mengakibatkan kembali meningkatnya angka kasus COVID-19 di Jakarta.
Terlebih menjelang momen libur Natal dan Tahun Baru.
Satu sisi kita memang bersyukur PPKM turun.
Terus sampai gelombang satu.
Di sisi lain, setiap PPKM yang semakin turun berarti meningkatnya pelonggaran.
Semakin besar pelonggaran itu artinya potensi orang yang keluar rumah semakin banyak, interaksi semakin tinggi, kerumunan semakin besar, dan itu artinya potensi penyebaran juga bisa bertambah.
Terlebih sekarang kita memasuki libur Natal dan Tahun Baru.
Jadi sekarang cukup kritis harusnya.
Situasinya jangan dianggap enteng.